Johan Budi Sapto Pribowo, sosok yang satu ini sudah tidak asing lagi di mata masyarakat, terutama di lembaga pemberantas tindak pidana rasuah. Beberapa jabatan di KPK pernah diembannya, termasuk menjadi pejabat sementara pimpinan KPK pada tahun 2015. Pria kelahiran Mojokerto 29 Januari 1966 ini memulai karirnya sebagai
Bagaimana sepak terjang Johan Budi sebagai politisi.
Dan mampukah Johan Budi kembali lolos ke Senayan dalam kontestasi pemilu 2024?
Pernah menjadi wartawan, juga sebagai jubir KPK, juga pernah menjadi jubir kepresidenan.
Dan kali ini menjadi anggota Dewan.
Kira-kira siapakah sosok politisi episode kali ini?
Halo Bang Johan Budi, apa kabar?
Bang Jo ini biasanya ketemu terakhir di istana.
Nah, ini di Senayan, di Gedung Anggota Dewan.
Sekarang jadi anggota dewan.
Ya, gimana Bang Jo cerita ini?
Disebut sebagai politisi sekarang.
Jadi politisi, gimana awalnya bisa memilih untuk menjadi anggota dewan?
Jadi saya selesai di KPK jadi PLT pimpinan waktu itu.
Kemudian sempat running pimpinan KPK, tapi ditolak oleh DPR.
Lalu saya mengundurkan diri dari KPK.
Kemudian nggak lama saya dipanggil Pak Presiden Jokowi untuk dijadikan staf khusus bidang komunikasi ya.
Kemudian bertindak sebagai jurubicaranya Pak Presiden.
Kemudian di menjelang akhir masa jabatan Pak Presiden Jokowi yang pertama waktu itu.
Saya ditawarin untuk masuk oleh teman-teman di PDI Perjuangan untuk.
Di partai waktu itu ya.
Awalnya sih diminta bantuan untuk membantu komunikasi partai ke publik ya.
Saya kan lama jadi juru bicara di kehumasan lah.
Sehingga waktu itu biar bisa membantu dari sisi komunikasinya di partai.
Waktu itu saya bersedia, ternyata mau dijadikan caleg.
Waktu itu awalnya saya kira suruh bantu aja.
Kemudian saya ditawarin.
Tapi saya masih ini ya, awalnya itu masih ragu lah ya. Apa.
Ini kan keputusan besar ya dalam hidup saya dalam berjalan.
Oh, Bang Joni penasaran, bagaimana rasanya berada di ujung polar yang berbeda?
Koruptor nih, tapi sekarang berada di circle-nya, di dalamnya.
Publik perlu diberi pemahaman ya bahwa bad guy, good guy itu ada di mana-mana gitu.
Tidak hanya yang konotasinya tadi kamu sempat menyampaikan seolah-olah sarang koruptor gitu.
Saya kira semua sama.
Ada yang baik, ada yang juga yang.
Artinya ada juga yang punya perilaku koruptif ya.
Dan itu tentu tidak monopoli parlemen.
Saya kira di pemerintahan lebih banyak menurut saya yang ditangkap oleh KPK.
Artinya di setiap institusi, apakah itu institusi penegak hukum,
Apakah institusi ya eksekutif, legislatif maupun yudikatif.
Bahkan yang tidak terkait dengan tiga lembaga ini pun juga.
Berperilaku koruptif juga gitu ya.
Ini bisa kamu lihat data yang ada di KPK sampai hari ini tidak ada yang nggak pernah ditangkap oleh KPK kan.
Coba sebut lembaga yang steril dari itu, saya kira nggak ada.
Semua pernah ditangkap tuh.
Artinya di setiap lembaga saya kira pasti ada yang dikenal oknumnya gitu lah.
Itu pasti ada.
Tinggal kita bagaimana kita menjalankan fungsi kita.
Dan saya akan berusaha terus komitmen untuk anti korupsi.
Di mana pun saya berada.
Stigma pemberantasan korupsi dengan stigma politisi tadi Bang juga katakan kadang suka berseberangan.
Bagaimana untuk memastikan atau meyakinkan publik kalau Bang Joni nggak berubah?
Kalau itu dari omongan saya.
Ya, tentu setiap orang akan membaik-baikkan dirinya.
Jadi kalau kamu lihat saya ya lihat saya gimana saya bekerja di DPR.
Kalau kamu nanya pasti saya jawabannya bagus-bagus kan.
Tapi kamu masyarakat sendiri yang nanti akan melihat bagaimana saya bekerja.
Jujur itu tidak diucapkan.
Saya ini jujur loh, itu.
Jujur itu bukan diucapkan oleh orang yang kamu tanya.
Anda jujur nggak?
Jangan menjawab jujur atau tidak jujur.
Tapi lihat aja dia perilakunya seperti ini.
Saya punya integritas misalnya.
Integritas juga tidak diucapkan.
Bagaimana dia melaksanakan integritas dirinya dalam kerja-kerja di mana pun dia berada gitu.
Jadi kalau ditanya ya kamu lihat aja saya bekerja.
Teman-teman di DPR yang bagus.
Yang benar-benar memperjuangkan kepentingan masyarakat.
Cuman kadang-kadang ya, ini bukan menyalahkan atau media mainstream dan juga media sosial sekarang.
Yang benar-benar bisa menggiring persepsi publik terhadap siapa pun dia.
Apakah itu tokoh, apakah itu.
Yang kadang-kadang bisa dari orang yang baik menjadi penjahat.
Sebaliknya, orang kadang-kadang lupa.
Dia dulu penjahat, kemudian bisa disulap menjadi Baik.
Baik gitu. Oh, Bang Jo, ini berarti selama bekerja sebagai wakil rakyat, apa saja target konkret yang sudah tercapai tadi?
Kan cukup banyak yang Gini, saya nggak.
Ketika saya memutuskan menjadi anggota DPR.
Dalam pikiran saya dulu.
Kalau kita bekerja di sebuah lembaga.
Yang punya kewenangan yang lebih.
Maka kita bisa punya kontribusi untuk membantu masyarakat yang lebih besar.
Logika itu saya bangun bahwa kalau saya bekerja di DPR.
Saya bisa ikut melakukan pengawasan terhadap kerja-kerja yang dilakukan oleh pemerintah.
Saya juga bisa ikut membahas.
Anggaran, budgeting dengan pemerintah.
Karena tiga fungsi itulah DPR dibentuk.
Karena itu ya saya berusaha semaksimal mungkin tiga kerja itulah.
Kerja-kerja seperti itulah yang saya jalani dengan ya baik.
Melihat kinerja KPK saat ini seperti apa, Bang Jo?
Apakah mengalami penurunan?
Atau semakin membaik?
Gini.
Sekarang KPK menjalankan kewenangan itu berdasarkan Undang-Undang Nomor 19 Tahun.
2019 direvisi yang 30.
Ini menurut saya banyak sekali perubahan secara mendasar yang disebut dengan lembaga KPK.
Pegawainya menjadi ASN.
Sekarang seolah-olah KPK ini menjadi rumpunnya eksekutif.
Lembaga KPK ini independen.
Tidak masuk dalam eksekutif.
Tidak masuk dalam intinya tidak di bawah presiden.
Meskipun sekarang selalu digaungkan tidak di bawah presiden ya.
Tapi secara rumpun itu dia masuk ke dalam eksekutif karena pegawainya ASN.
Pegawai KPK harus nurut undang-undang ASN.
Tentu ada perubahan.
Saya nggak bisa mengatakan KPK lebih baik sekarang dibanding dulu.
Atau KPK lebih jelek dibanding KPK yang dulu.
Nggak bisa karena kita harus bicara soal tolok ukur tadi.
Dan sekarang dia menjalankan kewenangannya itu dengan undang-undang yang berbeda.
Divisinya banyak sekarang.
Belum lagi tadi yang status itu mengubah SOP-nya berubah.
Dan kan nggak bisa kita.
Tapi kalau kamu nanya ukuran satu persatu.
Tapi satu bidang aja.
Bang Jo, menarik seperti apa kedekatannya dengan Pak Jokowi.
Gimana caranya pas dipinang PDIP, jangan dijawab dulu.
Kita lanjut di segmen.
Selanjutnya, Bang Jo.
Nyalon kan harus izin Bu Ketua Umum.
Wah, ini nggak bisa juga kita.
Lagi di Dapil Jawa Timur 7.
jadi terima kasih
Bang Jo tadi menarik soal Dewan Kolonel katanya belum dapat jawaban. Itu gimana?
Ya, sampai hari ini saya belum dapat penjelasan yang clear ya.
Yang masuk di logika saya.
Karena proses waktu itu kan belum ada penentuan capres ya.
Waktu rame-rame Dewan Kolonel itu kan belum ada penentuan capres.
Kalau di PDI Perjuangan kan semua diputuskan oleh Bu Megawati Soekarno Putri.
Begitu Bu Mega memutuskan Ganjar Pranowo menjadi capres.
Maka kami tegak lurus dengan keputusan itu.
Apalagi yang menjadi ketua tim Mbak Puan kan.
Kita dan arahan Mbak Puan udah jelas.
Begitu ada putusan Bu Ketum.
Maka kita tegak lurus.
Kita sosialisasikan Pak Ganjar Pranowo.
Itu ada di pertemuan di fraksi ya.
Sehingga kami di yang Dewan Kolonel ini.
Kolonel-kolonel ini ya tegak lurus.
Kita akan dalam kampanye nanti dalam kita ke dapil juga.
Kita akan sosialisasikan Mas Ganjar Pranowo.
Oke, berarti bisa dipastikan saat ini kubu PDIP sudah tegak lurus.
Semuanya merapat jadi satu begitu ya.
Bang Jo, ini gimana target suara untuk pencalekan?
Sebenarnya pencalekan itu ada urutannya nggak sih Bang Jo?
Kan ini Bang Jok bisa dikatakan baru ya kemarin.
Gitu. Sekarang udah menang juga.
Jadi nomor satu kah atau seperti apa nih Bang Jos?
Kalau nomor kita belum tahu ya.
Karena masih di KPU kan.
DCS kan belum keluar.
Nanti kalau keluar itu.
Tapi saya dengar-dengar, kalau saya dengar-dengar saya menjadi nomor 2. Yang
Dulu nomor satu saya.
Di Dapil Jawa Timur 7 itu saya nomor urut 1.
Sekarang menjadi nomor urut 2.
Saya dengarnya begitu.
Lanjut lagi nih ya.
Saya kan dicalonkan lagi lah.
Ya kalau ini nggak bisa juga kita.
Lagi di Dapil Jawa Timur 7.
Saya dengar saya nomor 2.
Dan tadi turun ke lapangan itu kuncinya ya Bang Jo ya?
Turun ke lapangan. Ya.
Melaksanakan tugas DPR ini ya sesuai dengan ini aja.
Bang Jo, ini kayaknya ada yang menarik nih.
Kira-kira kalau mengingatkan.
Dulu kan jadi wartawan juga.
Ini kita deket media center nih, khusus wartawan.
Dulu zaman-zaman dulu ada apa pengalaman-pengalaman lucu, menyenangkan atau bahkan yang serem saat kan. Saya
Pernah konfes di sini waktu saya di BRT.
Soal ordeng yang dulu itu.
Saya jadi jubirnya BORT dulu.
Tukang sayur ordeng.
Konfesnya di sini kalau nggak salah.
Jadi wartawan 12 tahun.
Gimana ya Bang Jo pengalaman kurang lebih ya 12 tahun.
Sekarang zamannya berbeda.
Sekarang menurut saya media sosial itu menjadi.
Sumber informasi dan sumber dan medium untuk komunikasi yang paling utama.
Orang nyari informasi sekarang.
Saya kira bisa kalau disurvei mungkin orang nyari informasi itu lebih dulu dia masuk di media sosial.
Bukan di media mainstream.
Kalau dulu kan enggak.
Dulu kan media mainstream masih jadi acuan lah.
Sementara sekarang dengan.
Kemajuan teknologi informasi yang.
Lompatan menurut saya.
Sekarang media sosial menjadi sumber informasi utama.
Kalau yang paling lucu atau yang menarik Bang Jo ketika pas liputan ke lapangan, ketemu narsum atau narsumnya ada yang galak juga gitu. Oh iya.
atau narsungnya ada yang galak juga
oh iya sering itu
Diancam juga pernah.
Gimana tuh banjirnya?
Diancam juga pernah dulu.
Memberitakan tentang korupsi seseorang.
Kemudian mereka menggunakan kekuatan.
Kantor digeruduk juga pernah.
Itu sih ini apa? Itu sih bagian yang tak terpisahkan.
Dalam kerja-kerja sebagai jurnalis. Ya.
Dulu kan ketat.
Dulu nggak sebebas sekarang.
Kan masih Orde Baru dulu saya.
Saya sempat menyaksikan peristiwa.
Sebagai reporter dulu.
Peristiwa 98.
Terus meliput itu.
Jadi itu benar-benar memorable banget. Oh.
Yang di Semanggi itu.
Antara mahasiswa dengan.
Saya ada di situ dulu.
Liputin.
Di belakang marinir.
Itu kan tegang banget dulu.
Saya sempat lah.
Bang Jo ini penasaran.
Bang Jo lebih asik jadi wartawan.
Jadi jubir KPK.
Jadi jubir kepresidenan.
Atau menjadi anggota dewan.
Kita nanti bersantai-santai.
Di segmen selanjutnya.
Jadi buat saya.
Jabatan itu jangan ditaruh di dalam hati.
Tapi taruh di tangan gitu.
Jadi kalau kamu kehilangan itu.
Pernah jadi wartawan.
Pernah jadi jubir KPK.
Pernah jadi jubir kepresidenan.
Sekarang anggota dewan.
Ketika kerja di KPK.
Karena sebagai jurubicara kan harus menyampaikan.
Kasus-kasus yang berhubungan dengan.
Quote unquote nasib orang.
Tersangka atau bukan tersangka.
Sehingga harus benar-benar hati-hati ya.
Ketika saya menjadi jurubicara KPK.
Tentu banyak yang tidak suka.
Selain masyarakat ya. Kalau
Masyarakat dulu kan sangat mendukung.
Dan ditangkap KPK ini kan.
Kadang-kadang diancam dan lain sebagainya.
Tingkat stresnya lebih tinggi.
Ringan dibanding ketika jadi juru bicara.
Kalau di Pak Presiden Jokowi kan.
Saya nunggu dulu apa yang dikatakan oleh Pak Presiden Jokowi.
Menyampaikan dulu itu gitu.
Jadi setiap apa yang saya sampaikan.
Menyampaikan dulu ke Pak Presiden Jokowi.
Atau Pak Presiden.
Menyampaikan baru saya.
Nah, kalau di DPR ini kan.
Saya kira tingkat stresnya.
Hampir nggak ada lah.
Apa yang harusnya kita lakukan.
Sebagai anggota DPR.
Jadi kalau ditanya itu ya.
Lebih stres di.
KPK. Di KPK.
Kelihatan sih ya di KPK pada senyum.
Kalau sekarang senyum terus. Kalau sekarang lebih.
Lebih bisa menikmati.
Lebih gemuk tadi ya.
Jadi kalau lari.
Di ke depan.
Ini John Budi kan sangat.
Brandingnya sangat kuat.
Sebagai jubir KPK.
Apakah ini menjadi modal juga?
Di dapil neraka tadi yang disebutkan.
Ada pengalaman menarik nggak, Bang Jo? Ya.
Saya itu sampai ke pelosok-pelosok.
Pucuk-pucuk gunung itu.
Pernah saya samperin juga.
Dengan 11, 12 orang.
Saya tetap aja kampanye.
Dan kebanyakan mereka mengenalnya.
Bukan juru bicara presiden ya.
Tapi jurubicara KPK.
Jadi itu melekat betul itu.
Waktu itu di.
Sehingga saya lebih mudah memperkenalkan.
Diri, kira-kira gitulah.
Mereka melihat saya itu.
Atau mengenal saya itu sebagai.
Bang Jo juga kan.
Beberapa juga sempat viral nih.
Bilang ke Pak Mahfud.
Kalau misalnya mengingatkan nih.
Kalau Presiden Jokowi ini.
Suka membuat gaduh.
Nggak dulu itu.
Dulu kan ada apa?
Mahfud dengan.
Bu Sri Mulyani kan seolah-olah ada beda data gitu kan yang disampaikan. pendapat Kemudian tapi.
Kemudian disampaikan bahwa tidak ada perbedaan data.
Saya cuma menceritakan aja.
Dulu pernah ada di kabinet Pak Jokowi yang ribut di luar.
Gitu ya, tidak. Kemudian dua-duanya diganti.
Saya bercanda aja ngelengkapi.
Jadi poinnya itu gini loh dulu itu.
Ini rapat dengan Pak Mahfud yang harusnya membongkar.
349 itu kan persoalan besar ya menurut saya.
Dan itu disampaikan oleh Pak Mahfud.
Tapi kan jadi ancam mengancam gitu.
Saya mengingatkan pada semuanya.
Termasuk anggota Komisi 3, jangan ngancam-ngancam.
Lalu Bang Jo, ini kan tadi jubir udah KPK ke presiden.
Wartawan.
Terus sekarang caleg.
Ini semuanya kan ada yang lompat jauh dari KPK ke anggota dewan.
Ini klise ya.
Tapi itu yang saya lakukan.
Ya saya mengalir aja.
Jadi buat saya jabatan itu jangan ditaruh di dalam hati.
Tapi taruh di tangan gitu.
Jadi kalau kamu kehilangan itu gampang melepasnya.
Tapi kalau kamu jabatan itu adalah segalanya gitu ya. Di hati.
Maka ketika kamu kehilangan jabatan, maka kamu bisa stres atau kamu bisa melakukan apa saja.
Agar jabatan itu tetap ada di kamu gitu.
Nah, saya nggak begitu.
Jadi biasa aja gitu.
Misalnya sekarang di DPR gitu ya.
Kemudian ada misalnya ada prinsip saya yang kemudian.
Bertabrakan dengan partai gitu.
Kemudian partai merasa bahwa saya tidak perform gitu ya.
Menurut partai gitu.
Kemudian saya harus di PAW.
Saya siap aja.
Di PAW kapan aja saya siap.

Ini kan dikenal.
Cool ya, kayaknya mukanya tenang, kalem. Aslinya ini tadi malah juga ketawa-tawa. Kita coba ya.
Jawab cepat nih Bang Jo ya.
Ya jarang lihat Bang Ju tuh ketawa-tawa senyum sumringah kan kalau.
Ya kalau ngumumin orang tersangka atau tidak ya.
Ketawa-ketawa dong.
Tapi di luar itu tetap aja.
Kalau sehari-hari ya bisa bercanda, ketawa.
Oke Bang Jo, siap ya.
Jawab langsung ya.
Lari atau makan?
Jubir KPK atau jubir presiden?
Laut atau
Gunung. Nyanyi atau nonton nih TV atau bioskop lah?
Bisa. Karena
Lebih suka.
Saya apa.
Tidak terlalu suka nonton film saya.
Saya lebih baca sebenarnya.
Kalau nyanyi nggak suka.
Sedikit gitu nyanyi Jawa, nyanyi Hongkong. Enggak.
Nyanyi bareng Didi Kempot aja.
Duh.
jangan lupa subscribe like share dan share ya
Pemilu 2024 ini kembali bisa meraih suara di dapil neraka loh.
Ya gini, kalau dulu kan saya berangkatnya sebagai mantan juru bicara KPK. Hmm.
Mungkin persepsi publik bisa berubah.
Karena saya sekarang sudah politisi gitu.
Meskipun saya tidak melakukan apa-apa, orang melihat politisi itu tentu berbeda persepsinya ketika saya menjadi juru bicara KPK.
Mungkin ada pengaruh juga.
Tapi saya sering ke dapil ya.
Dulu zaman sebelum pandemi itu saya selalu keliling ke 5 kabupaten.
Tapi setelah pandemi itu saya nggak keliling ke 5 kabupaten.
Pas pandemi itu.
Kan memang dibatasin ya mobilitas.
Tapi saya tetap ke dapil ya.
Sekarang mulai, bukan sekarang ya.
Pokoknya setelah pandemi reda itu.
Saya kembali keliling.
Oke, berarti nanti kita lihat hasil seperti apa, bagaimana kinerjanya Bang Jo.
Tentunya masyarakat nanti di dapilnya yang akan menilai nih seperti apa kinerja dari mantan jubir KPK.
Dan juga sekarang sudah menjadi benar-benar politisi ya Bang Egy.

Nanti diajak deh kita lihat ya. Kita lihat di dapilnya.
Apakah benar gak sih warganya Bang Jo kayak gini?
Nanti kita buktikan, Bang Jo.
Terima kasih Bang Jo waktunya. Baik,
Dan tetap istiqomah.
Thank you, Bang Jo.